Terima kasih Anda masih bersama kami di CNN Indonesia Newsroom.
Diplomasi kuliner atau gastrodiplomasi menjadi salah satu cara pemerintah.
Untuk memperkuat hubungan bilateral dengan negara lain.
Ekspansi komoditas rempah-rempah pun menjadi salah satu andalan strategi diplomasi.
Karena Indonesia memiliki beragam rempah yang menjadi primadona.
Seperti lada, kayu manis, vanili, cengkeh, dan kunyit.
Kini pemerintah menyasar negara-negara Afrika.
Untuk memasok produk rempah asli Indonesia dalam kemasan.
Banyak cara dilakukan pemerintah melalui Kementerian Luar Negeri.
Untuk mempererat hubungan bilateral antar negara.
Dan memperkuat strategi diplomasi ekonomi.
Tak terkecuali diplomasi kuliner dan rempah-rempah.
Berdasarkan data Badan PBB Bidang Pangan, Food and Agriculture Organization,
Indonesia menempati posisi keempat.
Sebagai negara penghasil rempah-rempah terbesar di dunia,
Dengan total produksi mencapai 113.649 ton per tahunnya.
Dengan total ekspor mencapai 652,3 juta dolar Amerika Serikat.
Hal ini didukung pasokan beragam jenis rempah Indonesia.
Yang memiliki 275 dari 500 spesies rempah yang ada di dunia.
Untuk memperkenalkan kekayaan rempah Indonesia tersebut ke pasar internasional.
Kemenlu bersama perusahaan swasta produsen makanan kemasan.
Menggelar acara bertajuk.
Dengan menghadirkan tamu-tamu diplomatik.
Seperti duta besar dan atase.
Wakil dari kementerian di bidang komoditi.
Serta lembaga dan komunitas kuliner se-Indonesia.
Pemerintah melihat adanya kemiripan kebutuhan rempah.
Antara Indonesia dengan negara negara Afrika.
Sehingga produk rempah dalam kemasan praktis.
Diharapkan bisa menjadi komoditas ekspor.
Yang menarik adalah ternyata Indonesia bukan saja.
Bisa menarik investasi ke dalam.
Tapi juga seperti negara-negara besar lain.
Negara-negara G20 lain.
Ternyata produk Indonesia juga melakukan investasi ke luar negeri.
Jadi memang ada kebutuhan di sana dengan produk kita itu compatible ya.
Jadi ternyata taste yang dibuat produk-produk kita itu.
Ternyata bisa diterima di Afrika.
Tadi Pak William Wongso juga sampaikan.
Ternyata tuh bumbu-bumbu kita itu.
Pengalaman Pak Willem Wongso sendiri ke beberapa negara Afrika.
Beliau melihat, wah ada keperluan bumbu nih.
Jadi sudah bagus nih kalau Indofood dan perusahaan-perusahaan lain Indonesia.
Hal ini juga diamini Duta Besar Afrika Selatan untuk Indonesia,
Ia beranggapan diplomasi kuliner dan pertukaran produk rempah.
Yang memiliki potensi nilai ekonomi.
Akan menjadi strategi tepat untuk pertukaran budaya.
Dan memperkuat diplomasi ekonomi negara yang terlibat.
Mr. Ambassador, thank you for taking your time at CNN Indonesia.
Thank you. I see you quite a good shape.
There for the cooking demo.
So, Mr. Fisher, we're talking about culinary diplomacy. We're talking
About gastro diplomacy. Yes.
Potential do you see in Indonesia?
As we know, is an emerging market in.
Developing countries.
With the fact that Indonesia is also the largest archipelago.
Country in the world, right? So.
How do you see potential to it?
Concept. One.
To share food of.
People across the world, it is.
It is a way of sharing your culture.

They eat, they feel intimate.
They feel.
Familiar. And I think these are the issues.
When you eat and you're sharing spices, you're
Sharing each other's culture, really.
I mean, Indonesia has so many unique cultures throughout.
The archipelago.
That you can get them in a packet and you can share them with people.
Around the world. Right. So then what's next? What's the
jadi apa yang berikutnya
Perhaps as a South African ambassador.
The strategy to strengthen the barrage.
Relationship, we're talking about soft.
Power diplomacy here, So cross-cultural understanding. Indeed.
What's your strategy to strengthen all those? Well, our president
President Ramaphosa is very clear. Our
Economic diplomacy needs to be based on investment in South Africa.
strategi yang jelas

Are looking at is I'm
Ultimate goal for me would be if I can get Indo.
Foods to build a factory in South Africa.
That would be the ultimate.
At this point.
Indofood's have a representative there, and with
The ambassador, Ambassador Alfarisi, in Pretoria.
We are.
Talking. And we are trying to
Build these bilateral economic.
Relations, where we can start sharing economic.
Products, if you will, across the two.
Promosi kuliner khas Indonesia juga dilakukan pemerintah.
Dalam kesempatan lain.
Dan kunjungan bilateral.
Produk makanan atau bumbu olahan dalam kemasan.
Diperkenalkan untuk menjawab kebutuhan pasar.
Akan komoditas yang praktis.